Tuh, cinta membawa prestasi ya, Daniar ya. Itu
Emang olahraga itu tidak hanya menyatukan Presiden Jokowi dan Prabowo Subianto.
Yang kemarin kita sudah lihat berpelukan yang membuat kita jadi bangsa Indonesia tuh.
Aduh, senang sekali.
Agak damai ya.
Betul, cinta lokasi juga ada di meja ini. Betul.
Bukan, tapi bukan saya sama Daniar.
Ya jangan dong, olahraga ternyata mendekatkan jodoh nih.
Sudah ada di studio Sejoli, peraih emas pencak silat.
Sarah Triamonita dan Iqbal Chandra.
Ini adalah pasangan yang oke, pertanyaan saya yang paling simpel sekali.
Ini bisa menikah karena memang cinta lokasi di arena pertandingan.
Atau arena padepokan atau apa?
Coba dijelaskan dulu asal muasal asbabunuzulnya kalian bisa menikah.
Pertama kita cinloknya tuh di waktu pelajar.
Berarti udah lama ya?
Itu posisinya sudah sama-sama di pelatnas ya?
Belum, Masih pelajar. Oh, belum. Jadi Masih pelajar.
Masih kinyis-kinyis lah.
Ya habis itu berjalan kenalan, jalan. Sempat dulu pacaran sebentar, habis itu.
Ya mungkin jarak ya kan, masih kecil kan, masih belajar gitu.
Habis itu 2016 dipertemukan lagi di pelatnas.
Oh, karena yang satu Jawa Timur, yang satunya lagi Kalimantan Timur.
Kenapa sih? Sukanya karena apa sih?
Yang duluan bilang suka siapa?
Yang duluan kasih kode-kode siapa nih?
Kayak oh.
Tapi kan cewek zaman now biasanya juga sering kasih kode.
Apa-apa 2012 kan masih anak-anak, masih sekolah mereka.
2016 kan.
dua ribu enam belas kan kembali lagi ketemu di platnas nih
Itu gimana kemudian cinta yang lama sudah tidur akhirnya bisa dibangkitkan lagi.
Gimana tuh Bal ceritanya, Bal?
apa yang buat kalian
Waktu ketemu di pelatnas kan karena jadi.
Udah kenal deket, jadi sering bareng gitu.
Misalnya kayak jalan ke mana gitu sering bareng sama-sama tim gitu kan.
Nah, cuman kan lebih seringnya sama Sarah ini.
Jadi lebih agak lebih dekat gitu.
Jadi lebih dekat terus ya udah waktu itu mutusin buat pacaran gitu kan.
Sejak 2016 ya.
18 bulan Maret. Jadi baru 5 bulanan lah ya.
Jadi selama apa namanya?
Proses latihan keras.
Untuk pertandingan Asian Games ini mereka masih dalam keadaan pacaran sampai akhirnya melewati.
Kan 5 bulan ini kan di tengah gencarnya ibarat ini jelang resepsi Asian Games ini.
Pasti kan luar biasa latihannya, penggojlokannya.
Kenapa memilih menikah sebelum Asian Games 5 bulan ini?
Kenapa nggak setelah Asian Games aja gitu supaya lebih santai, lebih enak?
Ada sempat ada pertimbangan pertimbangan itu nggak?
Ya emang tujuannya nikah itu biar bisa ngalungin medali.
Mas Asian Games dua-duanya sih.
Karena perjalanan kemarin itu waktu selama pacaran pas pelatnas itu pasti ada yang gagal gitu.
Misalnya waktu zaman pacaran kan ikut kejuaraan dunia.
Sarahnya emas, Iqbalnya cuma dapat perak gitu.
Nah, terus waktu Belgium Open Sarahnya emas, Iqbal perunggu.
Tapi kalau kami dipisahin eventnya, misalnya Iqbal berangkat sendiri, Iqbal bisa dapat emas.
Misalnya Sarah pertandingan sendiri Sarah bisa dapat emas.

Begitu tuh. Nggak konsen. Kurang.

Emang apa ya, kan ada mitos-mitos gitu juga.
Ada mitos gitu juga. Makanya waktu itu kepala pelatih pencak silat, head coach kami menyarankan.
Coba apa kalian nikah deh, kayaknya rezeki kalian bakal lancar deh.
Siapa tahu bisa mengalungkan dua medali emas di Asian Games nanti.
Pak Roni, terima kasih.
Atas sarannya karena berkat saran Pak Roni, beliau berdua menikah dan akhirnya berprestasi.
Jadi jaraknya berapa lama tuh dari saran sampai akhirnya ke betul-betul akad nikah?
Sarannya itu mulai disaranin tuh mungkin karena abis SEA Games ya.
Setelah SEA Games 2017 di Malaysia kemarin, itu kan ya prestasi pencak silat juga cuman bisa menyumbangkan 2 medali emas.
Dan mungkin juga head coach kami nggak mau.
Kegagalan ini bakal terus sampai Asian Games.
Bahkan di tuan rumah.
Kan di tuan rumah sendiri kan.
Dan terbukti benar pencak silat di Asian Games ini bisa mendulang emas yang banyak banget.
Salah satunya karena apa namanya lebih semangat setelah menikah. Ada nggak perbedaannya?
Latihan, apa namanya, pengojlokan, kemudian bertanding sebelum dan sesudah menikah.
Sarah dijawabnya lebih asik.
Usai jeda berikut ini.
Kami akan segera kembali.
Tetap di Good Morning.
Anda masih di Good Morning.
Kalau itu tadi ada dua ahli pencak silat yang cinlok.
Sini ada dua ahli silat lidah yang tidak cinlok ya.
Oke, saya mau lanjut ke pertanyaan ke Sarah tadi.
Pertanyaannya, gimana Sar?
Tadi kan saya nanya ada bedanya nggak apa namanya latihan atau mungkin bertanding sebelum dan sesudah menikah?
Lebih semangat aja gitu.
Jadi lebih termotivasi juga.
Sharingnya lebih nyaman, lebih nyambung.
Termasuk kalau kesel sama Iqbal mungkin jadi lebih keras lagi mukul lawannya kali ya.
Iya, jajan kalau berantem pernah nggak ada berantem-berantem?
Maksudnya kenapa gitu alasannya?
Enggak sih, kalau lagi berantem silat nggak pernah.
Paling diam gitu aja.
Karena kalau gerak langsung silat.
Jadi pesilat aja kalau berantem itu diam ya.
Nah, itu pertanyaan saya belum dijawab yang tadi tuh, Bud.
Masing-masing kenapa sih sukanya karena apa sih?
Kalau Sarah kenapa suka cinta sama Iqbal?
Apakah karena langsung mukanya merah Iqbal.
Jaketnya yang merah, Bud.
Apa yang membuat kamu jatuh cinta sama ibu?
Kan padahal kan banyak cowok-cowok pesilat lain yang mungkin lebih keren dari Iqbal.
Rambutnya mungkin nggak segondrong Iqbal di belakang gitu ya.
Karena mungkin Iqbal yang tulus, terus dia yang berani ngungkapin duluan gitu.
Oh, memang banyak yang deketin sebelumnya.
Yo, akhirnya kan kata Iqbal, saya yang dapat.
Kok nekat amat, Bal?
Ya mungkin karena udah kenal lama dan udah sama-sama ngerti, sama tahu kesibukan masing-masing.
Terus juga tahu kan misalnya gimana capeknya latihan.
Jadi mungkin ngerti karena sama-sama ngerti itu jadi oh ya udah deh sama yang ini mungkin dia bakal ini.
Dijawab lagi dong apa pertanyaan Daniel tadi.
Apa yang paling kamu suka sama dari Sarah?
Ini pengertian dia.
Jadi kalau misalnya ibu.
Misalnya akhir bulan nggak minta macam-macam gitu ya. Ya.
Listrik dibayar tepat waktu ya.
Terus apa yang Iqbal lakukan kemarin kan waktu pas di semifinal ya?
Sampai sekarang juga masih ada bekas agak biru gitu.
Saya pikir apa foundation apa ini bukan makeup.
Itu gimana tuh responnya?
Ya kalau udah gini sih biasanya udah sering lihat gitu kan.
Udah sering lihat gitu.
Cuman ya kalau sekarang udah jadi suami istri kan kasihan gitu kan.
Kasihan terus diliatin orang juga, jalan ke mana-mana kan diliatin orang.
Jadi sering kasih tahu pakai kacamata dong, pakai kacamata.
Jadi lebih pengertian ya. Jadi saling mengingatkan ya.
Tapi kalau ada pesilat lain yang mengingatkan harus disilat lagi sama si Iqbal.
Itu dia.
Sebagai perempuan ya kan sekarang banyak tuh kejahatan-kejahatan ya.
Silat kayaknya bisa deh jadi salah satu cara bela diri.
Kasih unjuk dong, gimana bisa gak? Boleh.
Kasih unjuk kita ya.
Boleh, boleh, boleh.
Di silat itu kan, biar saya juga bisa bertanding sama Iko Uwais.
Itu sih harapan kamu ya.
Tapi yang langsung bersilat sekarang adalah para kameramen kita.
Karena kaget langsung bergerak.
Mundur gitu kan.
Jadi apa jurus terdasar?
Kalian kan ini fighting kan ya, bukan yang seni itu gimana tuh?
Ya mungkin kalau ada gangguan di jalan ya.
Biasanya kan perempuan suka digodain atau dicolek gitu.
Juga enak malah. Iya.
Gimana? Jadi gitu.
Aduh, gitu kan ya.
akhirnya sudah bisa jalanin
Wait, maaf ya. Terakhir Maaf ya, kembali.
Kenalan kira-kira. Terus terus apa lagi?
Ada jurus-jurus lain nggak yang biasa diajarkan yang.
Jurus basicnya pencak silat yang mungkin pemirsa ingin tahu. Yang silat
Kita agak mundur nih Daniar ya.
Biasa mukul buat poin.
Ini atau nendang tap.
Ya, seperti itu. Oh, kalau saya nggak bisa, silakan Budi sama Iqbal. Oke.
Yang biasa buat pukul top.
Baru, oh, stop.
Oke, ini di pelajaran tawuran dulu waktu.
kalau itu langsung aja lah ya
Aja lah ya segala macam. Iya. Jadi.
Hebat ya, tepuk tangan untuk Iqbal dan juga.
Tapi ini pertanyaan saya nih yang basic sekali.
Kan biasanya kan orang kayak di dunia pekerjaan aja misalnya.
Orang yang satu kantor biasanya nggak boleh untuk menikah karena takutnya mengganggu pekerjaan.
Kalau lagi berantem, apalagi tanggal tua.
Sering konflik gitu misalnya ya.
Nah, ini ada nggak kekhawatiran kekhawatiran kayak gitu?
Atau mungkin peraturan peraturan khusus dari federasi supaya tetap harmoni dan tetap berprestasi gitu.
Mungkin bukan peraturan tapi kekhawatiran yang tadi itu ya.
Ada mungkin beberapa petinggi federasi yang takutnya nanti salah satu hamil.
Jadi kan nggak bisa ikut Asian Games.
ya gak mungkin salah dua duanya
Maksudnya mungkin nanti atau lagi berantem malah nggak fokus.
Tapi kami udah komitmen dari awal.
Jadi kami emang karena head coach juga yang menyarankan.
Kami udah komitmen.
Komitmen coach, tujuan kami emang mengalungkan dua medali emas di Asian Games ini.
Komitmen kami dan kami buktikan itu.
Jadi buktinya medali emas ini jadi bukti ya.
Dan juga mungkin bisa jadi ya membuka jalan-jalan untuk jodoh-jodoh yang lain.
Ini kan masih 5 bulan.
Oh iya, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Targetnya selain ini ya mendapatkan medali, untuk mendapatkan anak kira-kira gimana tuh?
Atau justru harus ditahan dulu sengaja?
Oh, berapa lama kira-kira?
Ya, kira-kira 2 tahun lah.
Karena mau ada target ini ya.
Karena masih ada juga kejuaraan dunia dan SEA Games Filipina nanti.
Terus PON masih berlanjut terus sampai PON mungkin.
Jadi 5 bulan belum pernah bertengkar.
Belum pernah bersitegang?
Bersih tegangnya di dalam latihan aja.
Waktu tarung-tarung gitu kan bersitegang.
Jadi sudah dibuktikan pada head coachnya tidak mengganggu apa soliditas atau kerukunan atau apa namanya.
Apa namanya? Profesionalisme.
Dalam latihan pencak silat.
Oke, jadi ini pesan juga untuk para pelatih-pelatih, pengurus-pengurus federasi olahraga.
Jangan halangi atlet-atlet Anda untuk cinlok gitu ya.
Karena pasti ujungnya prestasi.
Lihat Alan Budi Kusuma, Susi Susanti.
Ada juga Sarah dan juga Iqbal itu membuktikan bahwa cinta berujung pada prestasi.
Ya, mudah-mudahan ini akan terus ya membawa medali-medali emas lainnya di ajang yang lain.
Terutama untuk ajang olahraga.
Nah, kalau kita bicara soal masih Asian Games, ada lagi nama lain yang juga diperbincangkan yaitu Serda Rifki.
Peraih medali emas Asian Games cabang olahraga karate.
Kemarin kan wawancara ya di sini.
Sama kayak Sarah nih ada Surabaya ya.
Serda Rifki mendapatkan sambutan meriah dari ribuan anggota TNI di lingkungan Makodam 5 Brawijaya.
Rasa bangga terpancar dari wajah Serda Rifki Ardiansyah Arosid.
Ketika diarak oleh puluhan anggota TNI menuju Makodam 5 Brawijaya di Surabaya.
Rifki pulang ke Surabaya setelah berhasil mengharumkan nama Indonesia dengan meraih medali emas Asian Games cabor karate kelas 60 kg.
Rifki diarak menggunakan mobil bak terbuka sambil dikawal oleh ratusan anggota TNI Kodam 5 Brawijaya.
Setibanya di Makodam 5 Brawijaya, Serda Rifki disambut Pangdam 5 Brawijaya Mayjen TNI Arif Rahman.
Didampingi Sekda Provinsi Jawa Timur.
Pastinya sangat senang karena disambut dengan meriah dari bandara sampai menuju ke Kodam.
Rencana ke depan pastinya mengikuti kualifikasi Olimpiade.
Prestasi Rifki yang sehari-hari bertugas di Pusat Jasmani Kodam 5 Brawijaya ini langsung mendapatkan apresiasi dari Pangdam 5 Brawijaya Mayjen TNI Arif Rahman.
Yang akan memberikan penghargaan sebagai prajurit Kodam 5 Brawijaya berprestasi.
Ini merupakan momen yang bersejarah bagi Kodam 5 Brawijaya.
Serda Rifki telah mengharumkan nama baik Indonesia, TNI, TNI Angkatan Darat, khususnya Kodam 5 Brawijaya.
Setelah ini, Rifki memiliki cita-cita jadi juara dunia karate.
Pada tanggal 2 September nanti, ia akan kembali ke Jakarta untuk bergabung bersama dengan training camp persiapan kualifikasi Olimpiade Jepang tahun 2020 mendatang.
Wahyu Pratama, Surabaya.
Itu dua rekannya Sarah dan juga Iqbal.
Mungkin sekitar tanggal 4 atau tanggal 5.
Oke, lanjut bulan madu kali ya. Iya. Sudah sempat bulan madu?
Sudah sempat bulan madu belum?
Bulan madu di sekitar Taman Mini aja kali Padepokan ya.
Jadi keliling-keliling juga kan. Di Anjungan.
Mana bulan madunya? Di anjungan mana?
Atau di Keomas.
Betul, jadi intinya selamat berbulan madu.
Selamat berbulan madu.
Selamat sekali lagi untuk Mas dan juga pernikahannya.
Nanti kita kembali lagi kalau misalnya dapat medali-medali lagi untuk Indonesia kan. Seru banget.
Tapi juga harus dijaga keharmonisan supaya tetap harmonis di rumah tangga, itu berujung juga kepada harmonis di dunia pelatnas.
Jadi Sarah kalau tanggal tua jangan terlalu ngambek sama.
Aduh ya dong ya, itu mah Budi aja deh.
Daniar itu.
Oke, kita juga ada informasi yang lain. Mungkin ini gara-gara tanggal tua, tapi nggak juga sih ya, Bud.
Tapi ini pasti bukan silat.
Ah, bukan, bukan.
Ini amuk massa.
Ini bukan silat, tidak ada ilmu-ilmu kayak tadi ya.
Ini ada sebuah mobil diamuk warga di jalur busway setelah menabrak pengendara motor.
informasinya sesaat lagi ya di good morning